Warga Kampung Bongas, Sukakarsa, Sukarame, Tasikmalaya, Jawa Barat diduga terjangkit cikungunya.
Dalam satu rumah, mereka yang terjangkit penyakit akibat gigitan nyamuk ini antara 3 hingga 6 orang.
Selain merasakan demam, nyeri sendi, serta sakit kepala, warga juga mengalami kelumpuhan sementara.
Banyak warga yang tidak bisa berjalan akibat persendian kaki terasa ngilu.
Mereka memilih istirahat di rumah tanpa melakukan aktivitas lain.
Tak hanya menyasar orang dewasa, sejumlah lansia dan balita juga mengalami gejala serupa.
Pertama mah pusing, meriang, pagi-pagi pegel semua, tidak bisa jalan, sakit kaki teh sakit semua.
Itu mereka gejalanya seperti apa yang Ibu tahu?
Gejalanya ini.
Ada demam juga.
Ada balita juga ada ya Bu yang kena ya?
Kepala Puskesmas Sukarame menyatakan puluhan warga ini terindikasi terjangkit cikungunya.
Meski tidak bersamaan sakit, seluruh pasien mengalami gejala yang sama.
Sebagian besar warga sudah mendapatkan pengobatan medis dari dokter desa.
Ini dicurigai suspek chikungunya.
Seperti gejala yang timbul itu.
Demam, kemudian mendadak agak kakinya agak.
Kemudian yang terteranya kan tadi ada kelas-kelas yang usia-usia yang sangat rentan.
Tadi kan ada yang kayak 60-an ke atas. Ibu.
Kemudian ada bayi tadi.
Khawatir semakin meluas, pemerintah daerah Tasikmalaya akan melakukan fogging atau pengasapan.
Untuk memutus penyebaran chikungunya.
Masyarakat diminta membersihkan lingkungan serta melapor jika merasakan gejala serupa.
Tentang penyakit chikungunya.
Disangkanya kemarin itu mereka itu sedikit ada rematik katanya kita.
Karena ketidaktahuan.
Nah kemarin saya sudah koordinasi, insya Allah mungkin hari besok ini mau dipogging.
Chikungunya merupakan penyakit yang disebabkan virus akibat gigitan nyamuk Aedes aegypti atau Aedes albopictus.
Dua nyamuk ini juga dikenal sebagai penyebab demam berdarah.
Deden Rahadian, Tasikmalaya, Jawa Barat.